Benar ini Kian Santang.
Katakan satu kebohongan pada mereka, Kian Santang.
Bukankah itu semua adalah pelajaran darimu, Uwa?
Kaulah yang mengajariku untuk seperti ini.
Prabu Surawisesa.
Dasar kamu keponakan.
Berdebah kamu Surawisesa.
Aku bunuh kamu, Surawisesa.
Kau yang kuat.
Aku adalah Raja Pajajaran.
Aku ingin melihat.
Apakah kau berani memukulku, Wak?
Dia memakai jurus kapas kaibunan.
kalau tidak ada juru kapas
Benar Siliwangi, ini adalah jurusmu sendiri.
Selama di penjara dalam gua.
Tuanku Patiraga mempelajari semua jurus-jurusmu itu.
Paman, kenapa paman membawaku ke sini?
Jangan sakiti penduduk-penduduk itu.
Mereka hanyalah rakyat yang tidak berdosa.
Aku tidak akan menyakiti mereka.
Kalau kau mau bekerja sama denganku.
Katakan satu kebohongan pada mereka.
Berbohong? Maksud paman?
Seperti apa, Paman?
Jangan banyak bertanya.
Berbohong apa saja pada mereka.
Seharusnya kau kubunuh.
Aja. Tapi
Aku tidak bisa membunuhmu.
Meski aku sudah mencobanya.
Kubuat saja dirimu tak berguna bagi Nyai Ratu Laut.
Katakan satu kebohongan pada mereka.
Itu bukan sesuatu yang sulit.
Itu sulit bagiku, Paman.
Karena berbohong adalah perbuatan dosa.
Agamaku mengajar.
Jangan membuat aku semakin marah.
Paman sakiti saja aku.
Daripada aku harus berbohong.
Apalagi berbohong kepada orang-orang yang tidak berdosa.
Aku mau lihat.
Seberapa kuat kau memegang pendirianmu?
Kalian dengar apa yang sudah terjadi pada Pajajaran?
Aku sudah dengar.
Tampaknya Dewata benar-benar sudah murka terhadap Pajajaran.
Katakan satu kebohongan pada mereka.
Apa pun yang kau lakukan.
Aku tidak akan pernah berbohong.
Apa yang sudah kau lakukan?
kasian anak itu
Anak itu.
Lepaskan! Apa yang sudah dia perbuat?
Hingga kau lakukan seperti itu?
Jangan celakai mereka.
Mereka hanyalah rakyat yang tidak berdosa.
Cepat kau katakan satu kebohongan pada mereka.
Benar ini Kian Santang.
itu apaan yang kau lakukan

Cepat, katakan.
Satu kebohongan pada mereka.
Kian Santang. Kian Santang.
Seperti ada yang menyebut.
Putraku Kian Santang.
Apa benar putraku ada di sini?
Tapi di mana dia?
Pendengaranku tidak salah.
Ada yang menyebut nama putraku.
Aku yakin dia pasti di sini.
Aku pasti bisa bertemu dengannya.
Putraku Kian Santang.
Cepat, Kian Santang.
Katakan satu kebohongan pada mereka.
Aku tidak akan pernah berbohong.
Karena berbohong itu perbuatan yang
apa yang kamu lakukan itu

terlalu terlalu terlalu terlalu
Susahnya berbohong, Kian Santang?
Kau tidak akan menjadi tumbalnya Ratu.
Dan aku juga tidak akan membunuhmu.
Kebohongan itu bertentangan dengan hati nuraniku.
Saat ini banyak orang berbohong.
Karena tidak punya hati nurani.
Kau siap menerima kematian?
Bunda datang menolongku.
Terima kasih ya Allah.
Lepaskan putraku Kian Santang.
Aku akan membunuh putramu.
Tidak semudah itu.
Hadapi dulu aku.

Rasa semakin kuat.
Aku tidak sanggup lagi menahannya.
Jurus penghancur sukmanya ternyata lebih tinggi dariku.
Tamat riwayatmu sekarang, Siliwangi.
Tuanku Patiraga mengasah jurus ini.
Selama puluhan tahun di dalam goa.
Menjadi lebih sakti dari jurus yang kau punya.